Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo menegaskan pro kontra.
Pemberhentian sementara Basuki Cahayapurnama atau Ahok tidak perlu dijadikan polemik.
Menurutnya, keputusan terkait kasus ini berada di tangan Presiden.
Bahkan Tjahjo Kumolo menyatakan siap mundur dari jabatannya jika langkah yang diambil saat ini dianggap menyalahi aturan undang-undang yang berlaku.
Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo mengaku memberi masukan kepada Presiden agar tetap menunggu tuntutan jaksa.
Dari sidang kasus penodaan agama dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama.
Jika jaksa menggunakan pasal 156 KUHAP dengan ancaman pidana 4 tahun penjara, maka Ahok tidak dinonaktifkan.
Namun jika jaksa menggunakan pasal 156A dengan ancaman pidana 5 tahun penjara,
Maka Presiden bisa langsung menonaktifkan Gubernur DKI Jakarta tersebut.
Dulu sulit untuk dibuat tafsir hukum ya.
Kalau dikatakan dia tidak sah, wong dia statusnya masih gubernur, masih sah, tapi posisinya sebagai terdakwa.
Yang penting saya sudah melaporkan ke Bapak Presiden, ini sikap saya Mendagri sebagai pembantu beliau.
Kalau saya dianggap salah, saya siap mundur sebagai menteri.